Berharap meskipun Pak SBY sudah mengatakan atau Demokrat sudah mengatakan cabut, saya masih tetap berharap mudah-mudahan ke depan ada perenungan ulang bisa gabung dengan koalisi ini.